PT Angkasa Pura II menaikkan tarif retribusi layanan penumpang pesawat atau yang biasa disebut airport tax.
Tarif baru berlaku di 7 bandara mulai hari ini.
Pungutan retribusi layanan penumpang pesawat ini dimasukkan ke harga tiket.
Artinya kenaikan airport tax ini akan membuat harga tiket pesawat naik.
Kenaikan airport tax berkisar Rp2.000 hingga Rp15.000.
Kenaikan ini hanya berlaku di terminal domestik.
Sedangkan airport tax untuk terminal internasional masih berlaku tarif lama.
Dengan kenaikan airport tax ini, Angkasa Pura II menargetkan peningkatan pendapatan sebesar 35% menjadi 7,5 triliun rupiah tahun ini.